Berdasarkan data perkembangan COVID-19 per 8 November 2020 yang dirilis Kamis sore, Dari penambahan kasus positif, kasus sembuh
Terjadi penambahan kasus positif sejumlah 4.173 kasus, sehingga kasus aktif menjadi 55.274 kasus atau 12,22%.
Kasus sembuh sejumlah 382.084 dan kasus meninggal bertambah 97 menjadi 14.
Juru bicara pemerintah untuk penanganan COVID-19, Wiku Adisasmito juga merilis perkembangan kasus COVID-19 di semua provinsi. DKI Jakarta yang sempat menduduki peringkat 2 pertumbuhan tertinggi pada pekan ini menjadi provinsi dengan
Sejumlah provinsi di Jawa Bali mengalami peningkatan kasus positif serta lonjakan angka meninggal dunia.
Jawa Tengah, Jawa Timur, dan Bali mencatatkan kasus meninggal menjadi lima besar tertinggi pekan ini.
Sementara itu, Provinsi DKI Jakarta, Jawa Barat, dan Jawa Tengah juga terjadi penambahan kasus positif tertinggi pekan ini, lebih tinggi dari pekan sebelumnya 1 November. Berada di peringkat terakhir selama 2 minggu kemarin, namun tiba-tiba melonjak hingga menjadi peringkat 1. Untuk Jawa Barat, sudah berhasil.
Namun DKI Jakarta mampu menekan angka kematian sehingga menjadi provinsi terendah selama 3 pekan terakhir.
Begitupun Jawa Barat terjadi penurunan signifikan.
Pada kasus meninggal.
Kepada seluruh provinsi yang masih berada di peringkat yang kurang baik untuk kasus positif, sembuh, dan meninggal.
Mohon betul-betul ditingkatkan fasilitas pelayanan kesehatannya, tangani kasus sedari dini, sehingga dapat mengurangi risiko kematian dan meningkatkan kesembuhan.
Juga kepada masyarakatnya untuk terus betul-betul disiplin dan patuhi protokol kesehatan.
Serta membatasi aktivitas di luar rumah jika tidak mendesak.
Kepada provinsi yang berhasil mencapai peringkat yang baik, mohon jangan lengah dan berpuas diri.
Pertahankan agar penanganan baiknya dapat konsisten dan terus tingkatkan sehingga benar-benar tidak ada lagi kasus baru dan semua kasus aktifnya menjadi sembuh.
Selain itu, Wiku juga mengingatkan semua provinsi untuk terus meningkatkan layanan kesehatan untuk menekan lonjakan kasus.
Joni Aswira, Jakarta.